Mewakili pemerintah, akhirnya Menteri Dalam Negeri Tjahjo Kumolo menutup musyawarah nasional luar biasa Partai Golkar.
Setya Novanto sebagai Ketua Umum Partai Golkar periode 2016-2019 menyatakan akan mundur sebagai Ketua Fraksi Partai Golkar di DPR.
Setelah hasil rapat formatur dibacakan, akhirnya Munaslub Partai Golkar 2016 yang digelar di Nusa Dua Bali secara resmi ditutup.
Pemerintah mengapresiasi Munaslub ini, termasuk menghormati kedaulatan Partai Golkar dalam menentukan ketua umum.
Ketua Umum Partai Golkar Setia Novanto berencana mempercepat rekonsiliasi dan melengkapi keanggotaan Partai Golkar.
Ia pun menyatakan akan mundur dari fraksi Partai Golkar di DPR.